Masih dalam segmen ekonomi dan bisnis, PT Pertamina akhirnya menurunkan harga jual avtur mulai 16 Februari.
Harga avtur turun menjadi Rp7.960 per liter dari sebelumnya Rp8.210 per liter di Bandara Soekarno-Hatta.
BUMN di sektor migas Pertamina akhirnya mengabulkan permintaan Presiden Joko Widodo untuk menurunkan harga avtur.
Dikutip dari cnbcindonesia.com, pihak Pertamina menjelaskan, harga baru avtur ini sesuai dengan keputusan Menteri ESDM.
Tentang formula harga dasar dalam perhitungan harga jual eceran BBM.
Menurut Pertamina, penyesuaian harga avtur dilakukan dengan mempertimbangkan rata-rata harga minyak dunia hingga nilai tukar rupiah.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan.
Penurunan harga avtur oleh Pertamina menjadi faktor penting bagi harga tiket pesawat di Indonesia.
Meski demikian, Budi menegaskan pihaknya hanya merupakan regulator.
Sedangkan harga tiket akan menyesuaikan pasar yang ada.
Tentu melalui suatu perjuangan.
Apalagi hari ini saya mendengar ada penurunan aftur.
Jadi ada suatu hal yang konstruktif di mana avturnya turun, tarifnya juga turun.
Terkait hal ini, Presiden Joko Widodo memerintahkan para menterinya menghitung ulang harga avtur.
Kalkulasi itu nantinya akan menjadi dasar untuk mengambil keputusan terkait dengan informasi monopoli avtur oleh PT Pertamina.
Tadi kan sudah saya jelaskan.
Bahwa karena monopoli harganya jadi tidak kompetitif.
Bandingkan harga avtur di situ dengan yang di dekat-dekat kita, terpaut kurang lebih 30-an persen.
Itu yang harus dibenahi.
Sehingga kalau nanti harganya sama dengan negara lain.
Ada yang namanya daya saing, ada competitiveness.
Kalau ini diterus-teruskan.
Ya nanti pengaruhnya ke apa?
Ke harga tiket pesawat.
Penurunan harga avtur akan dilakukan Pertamina terhitung Rp8.210 per liter menjadi Rp7.960 per liter.
Keputusan yang diambil atas keputusan Menteri ESDM nomor 17 tahun 2019 tentang formula harga dasar perhitungan harga eceran avtur.
Dianggap sebagai jalan bagi penurunan tarif yang kerap dikeluhkan masyarakat.